Bagaimana Ale bisa tahu beta punya tempat tinggal di sini?
Gue yang Sherlock nih.
Jadi gue sama Mike tuh ada rencana untuk bikin acara bakar-bakar besok malam.
Pas gue di sini kan kebetulan, jadi ya gue ajak aja si Mike.
Lah, biar seru. Kita nyiapinnya juga bareng-bareng loh.
Tapi sayang sekali kawan, beta tidak tertarik untuk ikut acara itu.
Gak jadi duet gitu?
Nggak tahu. Tapi sih Mike-nya bilang dia cuma pingin nulis lagu doang buat El.
Mungkin dia jaga perasaan kamu, El.
Dan mungkin dia tahu.
Kalau kamu ngerasa gak nyaman kalau duet sama dia.
Emang kamu nggak mau nyanyi bareng sama aku duet gitu?
Terus kenapa nggak mau nyanyi bareng?
Ini siapa yang takut? Eh, denger ya, Mike, gue itu cuma.
Cuma apa? Kan aku udah bilang sama kamu.
Kalau kamu nggak mau balikan lagi sama aku, nggak apa-apa, Neng.
Kita masih bisa jadi temen.
Emang temenan itu nggak boleh nyanyi bareng? Nggak boleh duet bareng gitu?
Bisa jadi yang ibu bilang benar.
Mike ngerasa kalau gue masih gak nyaman buat duet sama dia.
Makanya dia lakuin semua ini demi gue.
El, kok malah bengong mikirin apa lagi sih?
El cuma mikir kenapa akhir-akhir ini si Mike tiba-tiba baik banget ya sama El.
Jadi gak enak gitu udah jutekin dia akhir-akhir ini, Bu.
Kayaknya anak ibu sekarang udah bisa nerima kehadiran Mike nih.
Terus botol kecap dikemanain ya?
Ibu nggak kayak gitu. Maksudnya El menerima si Mike itu sebagai temennya El gitu.
Oke, kalau gitu berarti posisinya si botol kecap itu aman dan tetap di hati El.
Ibu, enggak, botol kecap itu tetap jadi manajer palsunya.
Nggak bakal tergantikan.
Ya, tapi lumayan bisa bikin kangen banget berhasil.
Yaudah, nih ELL sekarang yang mau nanya.
Barik, ke mana kita?
El, maafin ibu ya. Ibu ada acara makan malam sama teman kantornya ibu.
Berarti sekarang ada yang menggantikan Om Roy di hati.
Ardi nyebelin banget sih. Udah datang-datang bahas soal Rara.
Padahal tanpa dia ngancem gue udah berasa dikejar-kejar dosa sama Davin.
Mana Davin lagi baik-baik.

Yaelah, masa masang begitu doang gak bisa sih?
Udah kan? Gampang kan?
Ini gue benerin rambut lo.
Kayaknya hidup gue gak bisa tenang deh kalau gue gak jujur sama Davin.
Mungkin aja kalau gue jujur sama Davin.
Apalagi Davin tahu kalau gue tuh khilaf ngelakuin ini semua.
Gue ingetin lo, supaya lo tuh tahu diri.
Gue bisa aja ya bilang ke Davin kalau lo yang udah nuker kadonya.
Gue telepon Davin sekarang atau enggak ya?
Tapi gue belum siap banget kalau Davin marah dan benci banget sama gue gara-gara ini.
Davin bisa marah banget sama gue.
Karena dia tahu semuanya bukan dari gue, malah dari Ardi.
Hah, gak tau ah, bingung.
Ah, udah gak tau ah.
Kawan, mau bagaimana lagi toh?
Walaupun ale tetap tidak rela.
Toh Nona Ipa itu dia tetap pacaran dengan cowok baru toh?
Mungkin ini jalan Tuhan.
Supaya bisa memisahkan ale dengan nona ipa itu.
Karena pada dasarnya kamorang berdua ini tidak sejalan.
Bukannya gue senang lega, malah makin bete, tau gak?
Bukannya temennya di.
Apain kek, dihibur kek.
Ini malah diceramahin.
Gue tuh butuh hiburan, bukan butuh ceramahan.
Eh kawan, tadi beta bilang itu toh.
Adalah bentuk beta peduli sama ale.
Hubungan Ale sama Nona Ipa itu sudah tidak bisa lagi diterusin.
Terima saja kenyataannya, kawan.
Jangan melawan takdir.
Terus lo sendiri gimana?
Lu gak capek apa begini-gini terus?
Nggak pengen.
Mencoba hal baru dengan memperjuangkan cinta gitu.
Kan lu bukannya dulu tuh juga suka sama Riva ya?
Beta ini sekarang.
Sudah bahagia sendiri dengan beta punya hidup.
Jadi beta tidak mau lagi pikirkan tentang cinta-cinta itu.
Cuma hanya bikin kepala sakit saja.

Beta masih jomblo begini.
Karena tidak ada kesempatan dari Nona Riva.
Seandainya Nona Riva bersedia.
Beta juga tidak akan galau seperti ini.
Repot deh shopping sendirian.
Mami ngapain sih belanjanya banyak banget?
Emang mau Lebaran apa?
Tomorrow kan malam tahun baru.
Mami tuh mau bikin acara barbeque-an sama teman-teman kolega Mami, baby.
Soalnya Aldino juga ngadain party sama anak-anak kelas IPA.
Lagian juga mami tuh malu, baby.
Kalau teman-teman kolega Mami.
Kalau kamu bisa berprestasi seperti Michelle.
Mami tuh pasti bangga banget kenalin kamu ke teman-teman kolega Mami.
Mom, can you stop banding-bandingin aku sama Michelle?
Mami tuh harusnya support aku loh, bukan malah nyudutin aku kayak gini.
Baby, mami tuh gak nyudutin kamu.
Mami tuh mau kamu lebih semangat berprestasi seperti Michelle.
Kamu kan anak mami yang pinter.
Aku mau nanya apa? Soal permintaan aku kemarin.
Oh, soal Michelle yang mau masuk dapur rekaman itu.
Iya, Pak. Terus gimana kelanjutannya?
Papa bisa kan bantuin aku buat batalin proyeknya Mike sama Michelle di perusahaan rekaman itu?
Soalnya aku nggak mau, Pa, kalau nantinya Mike malah jadi pahlawan hidupnya Michelle.
Kamu tahu kan, Al, nggak ada satupun hal yang sulit buat Papa.
Papa bisa lakukan itu, Al. Tapi dengan satu syarat.
Apa syaratnya, Pak?
Gue di rumah.
Lo tinggal di sini ternyata.
Bagaimana Ale bisa tahu beta punya tempat tinggal di sini?
Gue yang Sherlock nih.
Jadi gue sama Mike tuh ada rencana untuk bikin acara bakar-bakar besok malam.
Pas gue di sini kan kebetulan, jadi ya gue ajak aja si Mike.
Lah, biar seru. Kita nyiapinnya juga bareng-bareng loh.
Beta tidak tertarik untuk ikut acara itu.
Soalnya di acara itu ada duri di balik selimut.
Maksud lo dengan Duri itu siapa, Div?
Yang ale punya kawan itu toh.
Yang selama ini marah-marah beta tarus.
Yang sudah putus sama Nona Riva.
Tapi tidak suka kalau beta ini dekat sama Nona Riva.
Lo lagi PDKT sama Riva ya?
Eh, beta itu tidak ada maksud seperti begitu.
Ah, ale ini.
Lu pengen PDKT sama Riva.
Pas tahu Riva udah putus sama Farel.
Tapi gak apa-apa, lu jujur aja sama gua, Div.
Udah jujur aja, santai.
Lo tuh lagu lama kaset baru, tau gak?
Gila. Itu tidak ember ya, tidak ember.
Beta ini tidak ada apa-apa dengan Nona Riva.
Beta itu toh hanya bersahabat saja dengan Nona Riva itu.
Tidak ada apa-apa.
Jadi kamorang jangan berpikir sembarang toh.
Bahas yang lain saja sudah.
Hampir saja beta keceplosan toh.
Kalo sampe semua tau beta sudah tembak Nona Riva.
Bisa hilang sudah beta punya muka ini.
Aku benar-benar butuh bantuan Papa.
Supaya Michelle stop ngembangin karirnya bareng Mike.
Aku ingin Michelle secepatnya menjauh dari mantannya itu.
Tapi syarat yang Papa minta sama sekali nggak bisa aku penuhin.
Kalau nanti Papa bisa menggagalkan rencana Michelle dan Mike.
Untuk rekaman di perusahaan itu.
Kamu harus bisa melupakan Michelle.
Kamu gak boleh ngejar-ngejar dia lagi ya.
Buat apa aku minta papa buat gagalin karirnya Mike sama Michelle?
Kalau ujungnya aku harus ngelupain Michelle.
Aku ngelakuin ini semua karena aku gak mau ada orang lain.
Yang deketin Michelle selain aku.
Itulah hidup Al.
Kadang kamu dihadapkan dengan pilihan yang sulit.
Tapi kamu harus belajar untuk menentukan pilihan itu.
Sekarang terserah kamu.
Kalau kamu mau menjegal karirnya Michelle.